Sopan banget tuh ceweknya main asal pergi aja.
Lagian tuh cewek siapa sih?
Kenapa gue baru lihat sekarang ya?
Ya syukurlah kalau kayak gitu.
Kenapa kepala gue sakit banget ya, Ger?
Dok, teman saya udah sadar, dok.
Masih ada yang terasa sakit?
Nggak ada, dokter.
Tapi kepala saya kenapa pusing banget ya?
Saya resepkan obat pereda nyerinya ya, Pak.
Beberapa luka Bapak sudah diobati.
Dan hasil ronsennya pun sudah keluar.
Syukurlah kondisi Bapak tidak ada yang serius.
Berarti saya udah boleh pulang langsung kan, dokter?
Asalkan Pak Boy banyak istirahat ya.
Iya dokter, makasih ya.
Ya, sus. Permisi ya Pak Bos.
Mas.
Makasih ya, Dok.
Makasih ya, Dok.
Tuh Pak Boy, denger kata dokter.
Lo harus banyak istirahat.
Kalau emang lo gak kuat, gak usah pulang.
Di sini aja dulu seminggu.
Gak mau, gue gak betah Yan.
Boleh seminggu, tapi lo yang gantiin gue di sini ya.
Waduh, tekor biayanya.
Eh, pelan pelan.
Ger, jaket gue di mana ya?
Itu bentar ya.
Kok itu kalung bisa ada di jaket?
Apa?
Mungkin.
nunggu beri yang sebenarnya di setempat
Siapa?

Kenal.
Kayaknya lo harus cari cewek itu lagi deh, Boy.
Buat apaan gue cari dia lagi?
Ya mungkin aja dia bidadari yang sengaja diturunin dari langit buat jadi jodoh lu.
Ya gak? Udah lu temuin aja dulu.
Masih aja bercanda lu ya.
Tadi gue sempet pulang ke rumah lu.
Gua ambilin lu baju ganti.
Ini koridor luas banget, yang lewat cuma kita berdua.
Lo sengaja ya nabrak gue?
Enggak. Maaf, maaf, gue gak sengaja.
Gue lagi buru-buru soalnya.
Eh, aduh, aduh, aduh, aduh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Gara-gara lo, rok gue jadi sobek nih.
Lo tau gak?
Satu kampus ngeliat gue sebagai orang yang all out sama fashion gue.
Tapi gara-gara lo sekarang rok gue sobek.
Sorry banget ya, sorry. Gue nggak tahu gantungan kunci gue nyangkut di rok lo. Gue gantiin ya baju lo. Heh, lo pikir gue nggak mampu sampai harus minta lo beliin baju? Aduh, aduh, maaf banget ya, gue nggak bermaksud bikin lo salah paham. Gue nggak bermaksud bikin lo tersinggung. Ini coba.
Kampus mah gimana? Oh, Mama tuh baru selesai meeting dari pagi. Mama pengen relax deh.
Tapi berdua sama kamu ke salon.
Mama mau ditemenin sama kamu, bisa?
Aduh, Ma, aku masih di kampus nih.
Masih banyak kegiatan.
Aku bookingin aja ya dari sini.
Gak usah nunggu-nunggu lagi, oke?
Bisa gitu ya?
Ya oke deh, boleh deh, nggak apa-apa.
Sopan banget tuh ceweknya.
Main asal pergi.
Aja. Lagian tuh cewek siapa sih?
Kenapa gue baru lihat sekarang ya?
Biasa dipanggil Reva.
Dan saya murid pindahan dari Sydney, Australia.
Hari ini hari pertama saya kuliah di Universitas Cinta Nusantara.
Makasih, Pak.
Kalau lo butuh sesuatu soal masalah kampus.
Saya akan menerangkan.
Tentang ekspresi lambda.

Di? Kenapa lagi, Di?
Masuk kenapa udah ke kampus?
Kalau kamu sakit.
Harusnya istirahat aja.
Gue gak apa-apa kok.
Boy, tapi.

Cuek-cuek dong sama aku.
Aku kan cuma mau kasih perhatian sama kamu.
Sekarang kamu mau ke mana?
Aku temenin ya seharian.
Biar kalau kamu ada apa-apa aku bisa bantuin.
Ya, nggak perlu.
Gue bisa jaga diri gue sendiri kok.
sekarang gue pengen ke toilet
Lo gak mungkin kan ikutin gue ke toilet?
Gue harus cari cara jitu biar Boy gak nolak kalau gue deketin lagi.
Karena gue gak pengen.
Ada orang lain yang milikin Boy selain gue.
Makasih ya, Pak.
Saya udah selesai fotokopi diktatnya.
Kamu bisa pelajari diktat itu dulu.
Karena materi ujian juga akan saya ambil dari situ nantinya.